Belum ada kepastian rencana pembebasan 10 awak kapal Indonesia yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf akan dilakukan.
Kota Tarakan rencananya menjadi pangkalan operasi pembebasan.
Warga Indonesia yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan masih harus menunggu kepastian pembebasan mereka.
Pihak TNI belum mendapatkan lampu hijau dari otoritas Filipina terkait bantuan militer untuk membebaskan sandera.
Belum terlihat adanya aktivitas mencolok di Kota Tarakan yang rencananya akan menjadi pangkalan operasi.
Dua pesawat Hercules telah tiba di Pangkalan Udara Juwata Tarakan pada Rabu sore.